Masker scuba dipilih sebagian masyarakat karena harganya yang terjangkau, bentuknya yang elastis, dan diyakini tidak membuat nafas menjadi sesak.
Namun, tahukah Anda efektivitas dari masker scuba di dalam pencegahan penularan COVID-19?
Kelebihan dan kekurangannya, kalau kekurangannya dia gampang terkena, maksudnya katanya sih kuman-kuman bisa langsung masuk karena kan satu lapis, Pak.
Tapi kalau untuk kelebihannya harganya terjangkau dan gampang didapat gitu.
Kelebihannya praktis dan mudah dipakai.
Pemerintah telah mengimbau masyarakat untuk tidak lagi menggunakan masker scuba.
Menurut Kementerian Kesehatan, masker scuba adalah masker dengan satu lapis kain yang tipis, elastis,
Dan cenderung memiliki pori yang lebih besar, sekitar 30 sampai 40 mikron.
Masker jenis ini tidak mampu menahan droplet yang menempel di bagian luar.
Sehingga droplet akan meresap ke bagian dalam dan mengenai mulut maupun hidung penggunanya.
Sejak 21 September 2020, PT KCI juga telah melarang penggunaan masker scuba.
Dan mewajibkan penggunaan masker berbahan kain tiga lapis.
Kebijakan ini ternyata berdampak terhadap penjualan masker scuba.
Oh, terdampak banget, Bang.
Semenjak ada larangan scuba, nggak boleh pakai scuba, omset kita menurun, Bang.
Yang darinya 10 juta, 9 juta, jadi menurun hingga omset per hari.
Para pedagang seperti Lia mengaku kebingungan menjual persediaan masker scuba yang telah menumpuk di gudang.
Lia berharap penggunaan masker scuba diperbolehkan kembali sehingga para pedagang tidak merugi.
Wahyu Diritonga, Fajar Indrajaya, Jakarta.